Inilah kamar dan fasilitas yang disiapkan Rumah Sakit Jiwa Menur Surabaya, Jawa Timur.
Fasilitas ini disiapkan untuk pengobatan dan perawatan calon legislatif atau caleg yang mengalami stres karena gagal lolos menjadi anggota dewan.
Untuk mengantisipasi hal ini, Rumah Sakit Jiwa Menur ini telah menyiapkan tenaga medis dan fasilitas rawat inap.
Ruangan VIP rumah sakit milik pemerintah Provinsi Jawa Timur ini tidak kalah dengan fasilitas menginap di hotel.
Dalam ruangan berukuran 5 x 5 meter ini, selain terdapat tempat tidur untuk pasien, juga disediakan bed untuk keluarga yang menjaganya.
Tak hanya itu, ruangan VIP juga dilengkapi televisi dan AC, serta kamar mandi yang bersih dengan toilet duduk.
Tarif per hari di ruangan VIP ini sebesar Rp637.000.
Termasuk konsumsi untuk pasien dan administrasi.
Fasilitas perawatan caleg stres Rumah Sakit Jiwa Menur Surabaya diresmikan oleh Gubernur Jawa Timur, Khofifah Indar Parawansa pada 19 Juni lalu.
Direktur Utama Rumah Sakit Jiwa Menur, Fitria Dewi mengatakan sekitar 327 tempat tidur disiapkan untuk pasien caleg yang stres dan gagal maju ke parlemen.
Saat ini pun kami sudah memiliki 327 tempat tidur.
Artinya setiap saat kami akan siap untuk melayani untuk siapa pun.
Dengan peresmian gedung baru ini, semua pasien yang mengalami gangguan mental dan jiwa bisa nyaman dan tenang menjalani perawatan dan pengobatan.
Termasuk pasien caleg yang stres akibat gagal maju di parlemen.
Selain Rumah Sakit Jiwa Menur Surabaya, Rumah Sakit Khusus Daerah RSKD Dadi Sulawesi Selatan juga menyiapkan fasilitas perawatan.
Bagi caleg stres akibat gagal pada pemilu 2024 nanti.
Berbagai fasilitas disiapkan rumah sakit daerah di Makassar ini, termasuk kamar VIP hingga VVIP untuk perawatan pasien.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Direktur RSKD Dadi Arman Bausat mengatakan fasilitas perawatan pasien disiapkan bagi mereka yang memiliki BPJS Kesehatan.
Terkait data berapa banyak caleg yang dirawat karena gagal pada pemilu 2019, Arman enggan mengungkapkan.
Namun, dia mengatakan caleg yang gagal terpilih berpotensi mengalami depresi dan tekanan hingga masuk ke fase halusinasi.
Tim Liputan CNN Indonesia.